Pada Jumat siang, papan Videotron di Jalan Prapancaraya menayangkan video porno.
Padahal biasanya papan Videotron menayangkan konten iklan layanan.
Hal ini membuat sejumlah pengendara kaget.
Kejadian ini langsung dilaporkan salah seorang pengendara yang tengah melintas ke polisi yang tengah berjaga.
Bersama dengan petugas jaga, seorang warga langsung mencabut panel listrik papan videotron itu.
Sore harinya tim Cybercrime Polda Metro Jaya langsung mendatangi pihak pemilik papan Videotron.